Bertahun-tahun aku bersahabat dengan Prabu Siliwangi.
Baru kali ini aku melihat jurus ini.
Apakah ini jurus baru miliknya?
Hamba membuat parit di sekitar istana.
Jika mereka masuk ke dalam parit itu.
Maka kita akan dengan mudah menghabisi mereka.
Bagaimana Gusti Prabu?
Taktik yang luar biasa. Ya, ya.
Sekarang giliranku untuk beraksi.
Raka Prabu Siliwangi, kenapa menyerangku?
Kau sudah mengkhianatiku.
Mengkhianati.
Aku sudah tahu semuanya.
Aku tidak mengerti.
ternyata ilmumu cukup lumayan cakraningra
Ternyata.
Ilmumu.
Cukup lumayan.
Kerajaan Cakraningrat. Bagus, Rompak.
Sekarang aku tinggal melanjutkan rencana selanjutnya.
Ada apa, Paman?
Gusti Prabu bertarung dengan Gusti Siliwangi.
Apa? Ayahanda bertarung dengan Gusti Prabu Siliwangi.
Mungkin, Paman. Sudah, jangan banyak bertanya, Raden. Lebih baik Raden keluar. Barangkali Raden bisa.
Baik, Paman. Ayo. Bertahun-tahun aku bersahabat dengan Prabu Siliwangi.
Baru kali ini aku melihat jurus ini. Apakah ini jurus baru miliknya?
Ayahandaku. Ayahanda, bertahanlah Ayahanda. Ayahanda. Maaf Raden, biar aku yang kejar. Raden urus saja ayah.
Menghabisi nyawa Prabu.
Rencana kita.
Berhasil. Pangeran Lembek itu percaya kalau yang membunuh.
Keras, Nyi Rompang. Kenapa harus memukulmu? Aku akan kembali ke istana dan mengaku Siliwangi yang
Mengalahkan. Ini untuk meyakinkan Pangeran Lembek itu. Bagus juga rencanamu.
Ah, baiklah. Bagus. Aku akan kembali ke istana.
Tanpa ada seorang pun yang mencurigai. Baiklah. Hawa murniku tidak mampu.